Emang dari kecil itu gue emang nggak tahu kenapa, jadi dari TK atau SD gitu kalau misalnya ada pentas teater sekolah gitu, guru-guru suruh gue yang main.
Jadi kayak itu aja tuh yang bule tuh gitu kan.
Lama-lama jadi keterusan gitu sampai SMA, main ikut-ikut apa ekskul teater, kompetisi teater yang kecil-kecilan lah.
Terus kuliah gue vakum karena keluarga gue juga nggak ada yang di dunia entertainment bisa dibilang, ataupun seni apa pun, musik pun nggak ada.
Jadi gue nggak ada yang ngebimbing lah, kurang lebih begitu.
Terus jadi gue kayak, udah gue kuliah deh, kuliah hukum kayak paling bener gitu kan.
Terus gue kuliah, gue sempat kerja di kantor, terus gue sempat di radio juga.
Tapi gue kok kayaknya kurang fulfill gitu ya.
Jadi gue kayak, ah, gue mau ngelakuin yang gue dulu lakuin ah, yaitu seni peran.
Terus akhirnya gimana caranya tiba-tiba alam semesta ngasih jalan, terus gue ditemukan dengan satu orang yang akhirnya mau ngebimbing.
Gue, manajer gue sekarang.
Pas dapet nominasi gue juga, justru gue lebih senengnya pas dapet nominasi gitu.
Karena menurut gue nominasi itu udah cukup kali ya.
Terus bisa dimasukin sama nominator lain yang keren-keren banget.
Kayak ada si siapa tuh Bang Kiki yang udah senior banget, gue bisa satu nama sama dia gitu.
Tapi pas tiba-tiba diumumin gue yang menang, gue yang harus maju, harus ngomong gitu.
Tapi ya senang, maksudnya bahagia gitu. Cuma
Lo waktu menang Piala Citra juga.
Jadi ya sebenarnya maksud gue ngomong kayak gitu karena nggak seluruh or
Karena kita orang Indo kan selalu kayak dari kecil kebanyakan ya, nggak semua.
Sekolah yang bener gini, sekolah yang tinggi, ingin kuliah gitu.
jadi dokter jadi

Tapi kan kadang orang mungkin lebih bahagia di
Bidang lain gitu.
Gue selalu percaya ketika lo bahagia di bidang tertentu, lo akan lebih mudah untuk berprestasi di bidang itu, ya nggak sih?
Kita ngomongin Penyalin Cahaya, gue juga penasaran banget.
Gue pengen nonton banget karena ya emang gongnya dapat banget ya, gara-gara Piala Citra bisa dapat 11, masuk rekor bla bla bla.
Sebenarnya ini tuh udah boleh lu spoiler nggak sih?
Spoiler pasti sih belum boleh ya. Kita.
Mungkin message-nya yang mau di.
Diangkat itu adalah tentang pelecehan seksual.
Yang marak gitu ya di industri ataupun di Indonesia gitu.
Tapi kalau dari gue pribadi sih, yang gue lihat selain itu adalah konsensual juga masuk gitu. Mau tahu kelanjutannya seperti apa? Buka aplikasi RCTI Plus, pilih audio.